di tahun kemarin tuh hampir satu bulan full lah saya main judi
Bisa 24 jam, nggak inget waktu saya.
Sampai ke kamar mandi aja saya masih main judi.
Ya, kalau saya nominalkan aset-aset toko sama duit tabungan saya.
Hampir-hampir habis 3 miliar lah saya buat judi.
Miliar rupiah buat main judi online.
Waduh, emang gak main-main ya candu judi online yang satu ini.
Judi online kerap bikin banyak orang ketagihan.
Akibat sensasi menang di awal permainan.
Namun ingat-ingat, di Indonesia.
Aktivitas perjudian ini dilarang keras oleh pemerintah.
Mbak, biar silaturahmi nggak terputus, boleh kali pinjam 100?
Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE.
Menjerat para pelaku maupun orang yang mendistribusikan muatan perjudian.
Dengan ancaman hukuman pidana penjara paling lama 6 tahun.
Dan atau denda paling banyak 1 miliar rupiah.
Sejak tahun 2018 hingga 19 Juli 2023 lalu,
Tercatat, Kominfo telah melakukan pemutusan akses terhadap 846.040.
Konten di ruang digital yang memiliki unsur perjudian.
Sementara dari 19 Juli sampai 14 September 2020.
Total ada 115.390 konten perjudian yang telah ditangani oleh Kementerian Kominfo.
Wow, makin ngebut ya penanganannya.
Yuk kita lebih aware akan hal ini.
Jangan ragu buat ingetin orang di sekitarmu ya.
Sama-sama kita buat ekosistem judi online gak punya tempat lagi di Indonesia.
Kak, gimana? Ada nggak 100-nya?